Tidak hanya di Masjid Istiqlal Jakarta, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo juga berkurban seekor sapi di Sleman, Yogyakarta.
Seluruh daging sapi dibagikan kepada warga miskin setempat dan kulitnya dijual untuk kemudian uang hasil penjualan disumbangkan kepada korban gempa Lombok.
Puluhan orang warga Dusun Ngetal, Desa Marto Agung, Kecamatan Seyegan, Sleman, Yogyakarta ini dikerahkan untuk merobohkan satu ekor sapi kurban dari Presiden Joko Widodo.
Sapi seberat 900 kg tersebut memang lebih besar dibanding sapi kurban lainnya.
Sapi kurban presiden merupakan perpaduan antara sapi peranakan ongol atau po dan limosin yang dibeli dari seorang peternak asal Dusun Sompokan.
Desa Margomulyo, Kecamatan Seyegan, Sleman.
Setelah disembelih, berat bersih daging sapi mencapai 378 kg tersebut dibagikan kepada 753 warga miskin yang ada di padukuhan setempat.
Sementara kulit sapi dijual kepada pengepul kulit sebesar Rp500.000 dan disumbangkan bagi korban gempa bumi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Untuk sapinya saya lihat cukup besar sekali.
Yang kemarin diberitahukan sekitar 900 kg, cukup besar sekali bagi masyarakat sini untuk melihat sapi sebesar kayak gitu.
Sebelumnya pernah lihat sapi sebesar ini, Mas?
Sebelumnya belum, biasanya cuma babat yang biasanya di sekitar sini 300-200-an.
Sementara itu, dalam pemeriksaan yang dilakukan oleh Dinas Pertanian Pangan dan Peternakan Kabupaten Sleman,
Tidak ditemukan cacing hati pada sapi pemberian Presiden Joko Widodo.